Kepolisian Resor Metro Jakarta Selatan.
Telah menerima laporan kasus dugaan penipuan.
Oleh wanita kembar berinisial R Rabu siang.
Dikutip dari detik.com,
5 laporan masuk ke Polres Metro Jakarta Selatan.
Sedangkan 6 laporan diterima Polres Tangerang Selatan.
Menyangkut hal ini, polisi telah dua kali memanggil terlapor.
Namun wanita berinisial R itu mangkir.
Polisi pun kini sedang melacak keberadaan terlapor.
Dan mengancam akan menjemput paksa.
Kami juga sudah memanggil kepada terlapor.
Namun yang bersangkutan tidak hadir dalam panggilan sebagai terlapor.
Ini kami sedang melakukan upaya-upaya.
Untuk pencarian keberadaan si terlapor.
Tak hanya melakukan penipuan penjualan alat elektronik,
Si kembar juga diduga melakukan penggelapan mobil rental.
Di Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Pemilik rental Ius mengatakan.
R pertama kali menyewa mobil 4 tahun silam.
Pembayaran biaya sewa mobil pun berjalan lancar.
Sebelum akhirnya tersendat.
Pihak rental pun mencoba mendatangi kediaman R.
Tapi rumah tersebut sudah dijual.
Ya, awalnya dia datang kemari sewa mobil.
Dia dulu kan pelanggan saya ya kan.
Udah gitu setelah itu dia kan sewa mobil.
Nah, setelah itu dia akan bayar pakai bulanan.
Lancar-lancar sampai setelah 4 tahun.
Ada kesulitan soal pembayaran.
Saya tagih ke rumahnya.
Tiba-tiba rumah yang di Jalan Tanah Ara itu.
Udah nggak ada, dijual. Terus dia.
Kasus dugaan penipuan ini sebelumnya menjadi viral di media sosial.
Setelah seorang reseller mengaku menjadi korban.
Dan membagikan ceritanya di akun Twitter pribadinya.
Modus yang digunakan si kembar adalah
Dengan menawarkan barang elektronik produksi Apple.
Dengan harga lebih murah 20 hingga 30% dari harga normal.
Sehingga para korban tertarik untuk membeli.
Tim Liputan CNN Indonesia.